Herry Wirawan sebenarnya. Heri merupakan pria kelahiran Garut pada Agustus 1985. Sebelum mendirikan pondok pesantren pada 2016, Heri merupakan guru mengaji privat. Di laman Pondok Pesantren Manarul Huda Antapani, nama Heri tercatat sebagai pendiri dan ketua pondok pesantren. Yayasan Manarul Huda terdaftar di Dirjen Administrasi Hukum Umum, Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia meski alamatnya berbeda. Herry Wirawan menyelesaikan pendidikan S1 di STAI Siliwangi Bandung, jurusan Pendidikan Agama Islam pada 2002.
Selanjutnya, Heri juga sempat terdaftar menjadi mahasiswa pasca sarjana di Universitas Islam Nusantara Kota Bandung jurusan Manajemen Pendidikan Agama Islam pada 2013.
Menurut Rektor Uninus, seharusnya Heri menyelesaikan perkuliahan selama 2 tahun.
Akan tetapi jelang tahun kedua, Heri menghilang dan tidak melakukan registrasi ulang sehingga pada 2018 akhir, Heri dinyatakan dikeluarkan dari kampus.
Aktivitas yang bersangkutan itu tidak terlalu menonjol ya.
Artinya malah jarang kuliah.
Dan nilainya pun kalau saya lihat di nilai IPK yang terakhir dengan semester yang dia tempuh itu hanya 2,5.
Ketua Forum Pondok Pesantren Kota Bandung, Aceng Dudung, baru mengenal Herry Wirawan sejak tahun 2016 ketika dia mulai mendirikan pondok pesantren.
Namun Aceng tidak mengetahui dengan jelas latar belakangnya, hanya mengetahui asalnya saja, yaitu dari Kabupaten Garut.
Aceng mengetahui bahwa awalnya Ponpes pimpinan Heri berlokasi di Jalan Sukanagara Antapani.
Namun dia tidak mengetahui bahwa kemudian ponpes itu pindah ke Cibiru dan entah memiliki dana dari mana.
Dan sudah sejak 2019 tidak ada komunikasi yang dilakukan oleh Heri kepada Forum Ponpes.
Dia itu bukan sosok ulama, bukan sosok kiai.
Ya, punya murid kurang lebih 34 itu ngambil dari kampung.
Yang sangat prihatin itu ya mengatasnamakan.
Pondok pesantren yatim, rumah Quran, dan gratis.
Untuk itu, Forum Pondok Pesantren Kota Bandung mengetatkan pengawasan terhadap ponpes yang dilakukan oleh Forum dan Kemenag.
Salah satu mekanisme lainnya adalah dengan cara secara rutin berkomunikasi dengan orang tua santri.
Untuk pendirian ponpes setidaknya ada 5 syarat yang harus dimiliki, yaitu memiliki pondok, memiliki madrasah atau belajar,
Memiliki masjid atau musola, memiliki rumah bagi kiai, dan memiliki santri minimal 15 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.